Menyambut era generasi Z dan kejayaan platform digital, perusahaan pembuat konten Creative Experience Office atau CXO menjalin kerjasama dengan PT Telkom.
CXO akan berperan sebagai penyuplai konten program IndiHome dan materi yang akan diproduksi ini menggunakan gaya visual edukatif yang ceritanya bertutur.
cxo akan menyiapkan beberapa segmen program sesuai penonton anak muda
Tayangan kepada IndiHome. Kedua perusahaan sepakat menyasar generasi milenial dan Z dengan gaya visual yang edukatif dan bertutur. Putri Tanjung sebagai Chief Executive Officer CXO akan menyiapkan beberapa segmen program sesuai penonton anak.
Muda. Jadi sebenarnya kalau outputnya apa? Outputnya pasti content, campaigns, dan turunannya. Tadi Pak Iwan juga udah bilang kan, the storytelling I think play a huge part and very important. Jadi kita akan bekerja sama di area itu.
IndiHome dengan jumlah pelanggan 8,7 juta dan jumlah sambungan device 108 juta akan mudah menjangkau pasar generasi muda.
Konten produksi.
XO diharapkan pula dapat memperbaiki kualitas tayangan lokal IndiHome.
Kenapa CXO Media lah ini?
Ini Mbak Putri ini paket lengkap gitu.
Jadi kalau cerita gamers ada, mau cerita tentang wanita ada juga. Kita segmen wanita, ada juga segmen terkait dengan K-pop.
Creative Experience Office atau CXO merupakan perusahaan di bawah grup CT Corp yang juga membawahi CNN Indonesia.
Suryo Utomo, Galuh Prestisa, Jakarta.